Sebanyak 1.200 peserta ambil bagian dalam ajang Labuan Bajo Marathon.
Yang berlangsung Sabtu 29 Oktober 2020.
Lomba maraton perdana yang digelar di destinasi pariwisata super prioritas Labuan Bajo ini.
Turut diikuti peserta lokal NTT, nasional hingga mancanegara.
Seluruhnya terbagi dalam 6 kategori perlombaan.
Yakni maraton sejauh 42 km, half marathon 21 km,
Hingga jarak 10 dan 5 km serta kategori anak-anak.
Rute lintasan mengelilingi kota Labuan Bajo.
Menghadirkan pengalaman berlomba yang menantang dan menarik bagi para peserta.
Topografi perbukitan yang khas dengan elevasi tertinggi hingga 608 meter.
Di atas permukaan laut dan cuaca panas menjadi tantangan tersendiri bagi para pelari.
Menurut Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno,
Labuan Bajo Marathon merupakan salah satu event bertaraf internasional.
Ini walaupun lintasannya naik turun.
Tapi itu justru menjadi suatu tantangan.
Dan begitu sampai di puncak, saya melihat pemandangan yang luar biasa indahnya.
Labuan Bajo Marathon juga menjadi ajang uji coba bagi bibit-bibit pelari asal NTT.
Untuk mendapat jam terbang lebih banyak.
Mengingat NTT merupakan lumbung atlet pelari Indonesia.
Ini nomor 42 kilo baru pertama kali yang saya turun.
Tanjakannya luar biasa menantang sekali.
Tapi saya bisa menyelesaikan perlombaan itu, puji Tuhan, itu karena kemurahan Tuhan. 42.
Ini nomor yang paling pertama saya turun.
Ajang Labuan Bajo Marathon 2022 sekaligus bertujuan meningkatkan perekonomian warga lokal pasca pandemi.
Serta mempromosikan pariwisata Labuan Bajo.
Afri Magung, Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.